Pagi-pagi memang tidak lengkap rasanya kalau misalnya kita tidak berbicara tentang olahraga.
Seperti makan sayur tanpa garam begitu.
Nah, ini Bikram Yoga menjadi alternatif olahraga.
Bagi Anda yang tidak suka olahraga fisik yang berat, itu salah satu saya.
Saya pinginnya itu yang instan instan tiba-tiba udah seperti olahragawan.
Berarti ini cocok untuk Iqbal ya, karena Bikram dipercaya bisa cepat menurunkan berat badan.
Asalkan dilakukan dengan rutin dan pola makan yang baik.
Bikram Yoga adalah salah satu jenis yoga yang ditemukan oleh seorang India, Bikram Choudhury.
Bikram Yoga menjadi populer pada awal 1980.
Satu sesi latihan Bikram Yoga berdurasi 90 menit dengan 26 postur dan dua latihan pernafasan.
Sehingga bisa diikuti oleh semua usia dengan postur tubuh gemuk sekalipun.
Bikram Yoga kerap disebut hot yoga karena dilakukan di dalam ruangan bersuhu sekitar 40 derajat Celcius.
Kelembapan udara juga dijaga.
Layaknya sauna, berlatih Bikram akan membuat peserta banjir keringat.
Maka tidak salah untuk memilih pakaian olahraga yang cukup terbuka.
Asalkan tetap nyaman dan tidak mengganggu pergerakan postur Bikram Yoga.
Satu sesi Bikram mampu membakar sekitar 700 kalori.
Atau bisa menurunkan berat badan sekitar 4 kg dalam latihan 14 hari berturut-turut.
Mungkin karena panasnya, karena gerakannya, karena saya juga ngeliat ada yang tante-tante.
Yang ibu-ibu yang walaupun mereka mungkin lebih besar atau gemuk, tapi apa namanya, mereka kok bisa fleksibel gitu loh.
Jadi saya challenge diri saya sendiri, kalau misalnya mereka bisa, saya juga bisa.
Bikram Yoga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan fisik dan mental.
Secara fisik, Bikram Yoga bisa membuat tubuh langsing, lentur, dan kuat, serta mengatasi bungkuk.
Bikram kerap dijadikan terapi bagi para atlet untuk pemulihan pasca cedera.
Secara mental, Bikram Yoga bisa membuat pikiran lebih fokus dan tenang, memperbaiki kualitas tidur, juga mengelola stres.
Dengan olahraga itu manfaatnya tuh banyak sih.
Hidup lebih teratur, tidur lebih nyenyak.
Itu sih yang saya rasain ya, tidur lebih nyenyak, terus udah gitu we can handle stress.
selain memperbaiki fungsi kekebalan tubuh bikram yoga bisa membuat racun dalam tubuh keluar melalui keringat
Memperbaiki fungsi kekebalan tubuh, Bikram Yoga bisa membuat racun dalam tubuh keluar melalui keringat.
Serta membuat peredaran darah dan pernafasan menjadi lebih baik.
Catatan pentingnya, peserta Bikram Yoga harus memperbanyak konsumsi sayur dan buah-buahan untuk menghidrasi tubuh sebelum memulai latihan.
Setelahnya, peserta harus mengonsumsi air putih yang cukup untuk kembali menghidrasi tubuh.
Desi Aritonang, Jakarta.